Korea Selatan di delapan besar, pelatih tim Indonesia U23 Shin Tae-yong mengaku sedikit dilema.
Di satu sisi, Shin Tae-yong sangat senang membawa Garuda Muda menang.
Namun kemudian di sisi lain ia sedih memulangkan tim tanah airnya.
STY menegaskan dirinya melakukan segala yang terbaik untuk Indonesia.
Serta berterima kasih kepada Ketua Umum PSSI Erick Thohir dan seluruh pendukung Merah Putih.

Disampaikan Presiden Joko Widodo lewat akun

Setelah mengalahkan Korea Selatan di perempat final Piala Asia AFC U23. Pertama kalinya Indonesia berhasil mencapai babak semifinal di kompetisi ini dan
Peluang sebaik-baiknya dan meraih tiket menuju Olimpiade Paris 2024. Teruslah bersemangat.